Sementara itu hingga Rabu pagi, instalasi gawat darurat di Rumah Sakit Jantung Harapan Kita Jakarta Barat menangani 3 pasien aksi massa 21 Mei kemarin.
Dua pasien mengalami luka di bagian kaki masih ditangani pihak rumah sakit, sedangkan satu pasien lainnya sudah pulang.

Semuanya sadar dan kondisinya bagus.